Harapan masyarakat kepulauan.
Hardiansyah menjadi seorang petugas penyalur bantuan sosial sejak 2009.
Lelaki lulusan salah satu universitas negeri di Madura ini berkisah.
Setidaknya ia perlu menunggu waktu selama 6 bulan.
Hingga diterima sebagai penyalur.
Bansos di sebuah bank milik negara.
Jadi pada awalnya itu saya sebagai petugas bansos.
Awalnya memang merantau, Mbak, dari Jawa Timur.
Jawa Timur merantau ke Kalimantan, pertama itu di Batu Licin.
Jadi pertamanya itu memang kita direkrut sebagai petugas bansos nih.
Pada saat di interview disampaikan bahwasannya tugasnya bla bla seperti ini.
Harus menyalurkan bantuan ke daerah-daerah terpencil.
Harus ke pulau-pulau, khususnya di Kota Baru.
Ya di situ karena terus terang saya dari juga pulau.
Jadi merasa ini apa namanya tertantang gitu.
Pengen tahu juga pulau-pulau di Kalimantan atau di Kota Baru ini.
Jadinya ada penasaran di situ.
Sambil pengen ya jalan-jalan kayak gitu awalnya kayak gitu.
Hardi menganggap menjadi petugas penyalur bansos.
Ke daerah-daerah terpencil ibarat garis hidup yang diberikan Tuhan kepadanya.
Berbagai rintangan selama perjalanan menjadi tantangan bagi Hardi.
Menyalurkan bantuan di kawasan Kota Baru beserta pulau-pulau di sekitarnya.
Medan jalan yang sulit serta cuaca yang tidak menentu.
Pernah membuat Hardi terlambat sampai di desa tujuan.
Sama pernah suatu kejadian itu kami sama rekan saya, teman petugas bansos juga.
Jadi kami itu pulang malam di sana.
Pulang malam, awalnya kami berangkat siang dari sini sampai di sana sore.
Jadi pada saat kami harus itu karena memang jalan satu-satunya.
Itu sedang ada perbaikan jembatan di sana.
Perbaikan jembatan, jadi kami harus menunggu sampai hampir maghrib lah.
Hampir maghrib baru kami bisa menyeberang.
Jadi karenanya sudah kami mengundang si penerima, sudah kumpul di suatu tempat di kecamatannya.
Jadi mau nggak mau kami harus tetap menempuh jalan itu.
Jadi sampai malam setelah selesai penyaluran.
Nyampe pada saat penyaluran itu memang ya namanya kami sudah lambat ya.
Ya raut wajah si penerima ini ya kayak mungkin lah normal marah gitu.
Ya, kami sampaikan permohonan maaf.
Minimnya sinyal telekomunikasi pun turut menyulitkan Hardi saat mengalami kendala selama perjalanan.
Terkadang ia harus tetap melanjutkan perjalanan.
Walau hari mulai gelap.
Sebab warga penerima bantuan sosial masih menunggu kedatangan Hardi di desa mereka.
Dukungan keluarga adalah kunci bagi Hardi menjalankan amanah yang diberikan kepadanya.
Bagi sang istri Halwa yang mendampingi Hardi sejak 2012.
Pekerjaan Hardi ini sesuai dengan karakter yang dimiliki suaminya dan menjadi pintu keberkahan keluarganya.
Mas Hardi itu orangnya itu tegas, pemberani.
Contohnya seperti ketika beliau mengajarkan saya tentang seperti ini deh, seperti ini deh.
Ya langsung masuk ke dalam hati saya.
Ya Allah, sangat berterima kasih karena bisa mendapatkan seseorang yang bisa membuat saya itu cinta dengan agamanya.
Namun demikian, Hawa sempat merasa khawatir saat Hardi harus pergi lama dengan medan jalan sulit dan jarak tempuh yang jauh. Apalagi ini Mas Hardi itu kan sering keluar, bisa seminggu 2 minggu saya ditinggal di kosan, di kontrakan. Terus beliau kalau mau keluar tuh pasti bilang sama Dek, abang mau keluar lagi. Oh iya kah, mau ke mana?
Haruskah kata saya. Terus kan saya ditinggal tuh. Iya pasti ada rasa khawatir ya. Tapi saya meyakinkan diri karena itu adalah bantuan kepada warga yang kurang mampu. Walaupun itu bukan kami yang langsung membantu, tapi setidaknya beliau itu cuma membagikan, itu sangat bersyukur bagi kami. Hawa pun ingin Hardi terus bersungguh-sungguh menjalani.
Pekerjaan mulia sebagai penyalur bantuan sosial ke wilayah-wilayah terpencil di kawasan Kota Baru.
Saya sering bilang tetap semangat, bersabar dalam melakukan pekerjaan yang
Sangat mulia ini. Karena bukan kita aja, sampai ke akhirat pun abang pasti mendapatkannya itu.
Rata-rata sepertinya memang medannya sulit-sulit ya, terutama kami di Kota Baru karena memang seperti.
Yang kita ketahui, Kota Baru ini daerah pulau laut. Jadi pulau-pulau yang dikelilingi oleh laut kayak.
Secara geografis, Kabupaten Kota Baru Provinsi Kalimantan Selatan terletak di Pulau Laut.
Pulau ini terletak di sisi tenggara Pulau Borneo dan terpisah dari daratan utama Kalimantan.
Berdasarkan data Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR.
Topografi Pulau Laut terdiri dari perpaduan tanah, pegunungan, wilayah pantai, serta pulau-pulau kecil.
Adapun perkebunan kelapa sawit hingga area hutan mangrove.
Menjadi kawasan yang dilalui Hardi selama menyalurkan bansos ke wilayah-wilayah terpencil.
Rata-rata sepertinya memang medannya sulit-sulit.
Ya, terutama kami di Kota Baru karena memang seperti yang kita ketahui.
Kota Baru ini daerah pulau laut.
Jadi pulau-pulau yang dikelilingi oleh laut kayak gitu.
Jadi selain juga terdiri pulau-pulau, juga daratannya yang sangat menantang medannya.
Seperti jalan yang dari batu sama yang juga lumpur kayak gitu.
Apalagi kalau ke pulau-pulau seperti yang ke Pulau Sembilan tuh, Mbak.

Kapal ke sana atau kapal perintis yang kami sebut di sini.
Itu kadang 2 minggu sekali baru ada ke sana.
Perjalanan menuju ke lokasi penyaluran bansos di wilayah-wilayah terpencil Kabupaten Kota Baru.
Dimulai Hardi sejak pagi hari.
Ia bersama satu rekannya berangkat pada pukul 9 pagi dari Kota Baru.
Adapun waktu tempuh yang dilalui Hardi berkisar 3 hingga 4 jam menggunakan jalur darat.
Selama menyalurkan bantuan sosial, Hardi akan menempuh jalur darat dan laut.
Berbagai jenis moda transportasi pun harus digunakan Hardi untuk mencapai lokasi penyaluran bantuan sosial.
Untuk medan jalan yang berlumpur serta berbatu,
Hardi akan menggunakan mobil jenis truk.
Sementara jika lebar jalan sempit, Hardi akan menggunakan motor jenis trail.
Dan untuk armada transportasi menuju ke pulau-pulau kecil di sekitaran Pulau Laut.
Hardi akan menggunakan kapal milik warga.
Ini ya Mas ya, pakai armada ini.
Jadi nanti kita mau nyalurin bansos ke mana aja nih, Mas?
Nah, iya, sebelumnya ini kan kita ada di Kecamatan Pulau Kepulauan.
Jadi kita akan melakukan penyaluran bantuan sosial ke 3 pulau ini, Mbak.
Pulau pertama ke Pulau Kerayaan, kedua Pulau Kerasian, dan ketiga Pulau Kerumputan.
Iya, jadi alurnya pertama ke paling belakang dulu, yang paling jauh.
Kedua nanti ke sini, nanti ketiga di sini. Rumput.
Paling jauh dulu ya.
Ya, paling jauh dulu kita.
Nah, nanti ini bansos yang disalurkan seperti apa nih, Mas? Nah,
Ini nanti bansos yang kita salurkan itu namanya.
Bansos BPNT atau sembako.
Jadi yang kita salurkan itu berupa kartu sama buku tabungannya.
Nanti kita serahkan kepada KPM, keluarga penerima manfaat di pulau-pulau nanti ini, Mbak.
Untuk menyeberang ke Pulau Krayan, setidaknya dibutuhkan waktu 45 menit hingga 1 jam.
Menggunakan kapal tradisional orang Kalimantan, yakni kapal klotok.
Tarif sewa kapal ini seharga Rp200.000 sekali perjalanan.
Kapal kayu ini biasanya tersedia di dermaga dekat permukiman warga.
Armada yang kita gunakan emang menggunakan kapal seperti ini ya?
Ya, ini merupakan salah satu-satunya transportasi dari sini untuk ke pulau-pulau.
Ibaratnya ini angkutan umumnya lah.
Angkutan umumnya untuk ke pulau-pulau yang ada tiga di situ tadi.
Iya. Nah, jarak tempuh dari sini ke pulau terluar ya, terjauh itu berapa lama, Mas?
Kurang lebih 1 jam lah.
Satu jam.
Jam. Lalu ke pulau-pulau yang lainnya 3.

tiga puluh menit iya
Perjalanan walau cuaca tidak menentu. Selama perjalanan, Hardi mempersiapkan.
Diri dan berusaha berkomunikasi kepada pengurus desa tujuan.
Selain menyalurkan bantuan ketiga pulau ini, Hardi juga menyalurkan bantuan ke Pulau Sembilan.
Setidaknya Hardi menghabiskan waktu hingga 10 jam untuk menyeberang.
Saat tiba di lokasi penyaluran bantuan sosial, medan dan rintangan jalan yang telah dilalui Hardi terasa terbayarkan.
Tugas mulia sebagai penyalur bansos ia laksanakan dengan sukacita.
Bantuan sosial yang disalurkan Hardi berupa buku tabungan yang berisi nominal uang yang berasal dari pemerintah.
Penyaluran bantuan sosial ini pun dilakukan Hardi di balai pertemuan desa setempat dengan mengumpulkan warga penerima.
Muhammad Yahya adalah salah satu penerima bantuan sosial yang disalurkan Hardi.
Yahya yang bekerja sebagai nelayan di Pulau Krayan ini mengetahui dana bansos dari pemerintah yang disalurkan BRI lewat informasi yang diberikan aparat desa.
Kaget saya setelah saya dipanggil ke Kota Baru untuk menerima kartu kayak gitu, bansos. Nah, syukur alhamdulillah, saya katakan kayak gitu.
Ya, pokoknya buat alat-alat mancing itu seperti apa namanya itu, penarik ikan itu.
Ya itu aja pokoknya, alat pancing aja. Kalau ada kekurangannya bisa membeli lagi, kalau ada selebihnya bisa untuk makanan sehari-hari, itu aja, Mbak.
Yahya pun merasa terbantu dengan bantuan sosial yang disalurkan Hardi kepadanya.
Selain Yahya, ada pula Abdul Qadir.
Seorang buruh lepas yang menerima bantuan sosial di kawasan Tanjung Selayar.
Seperti Yahya, Kadir memperoleh informasi mendapatkan bantuan sosial.

Jadi selanjutnya itu.
Beberapa hari kemudian.
Lalu datang kepala desa sendiri langsung ke rumah.
Memberitahu bahwa besok.
Hari Jumat jam 9 pagi.
Datang ke kantor camat.
Dapatnya itu kalau diuangkan.
Bantuan sosial ini juga.
Menyasar ibu rumah tangga.
Salah satunya diterima Harisandi.
Warga desa Tanjung Seloka.
Bansos ini.
Sangat bermanfaat bagi saya yang.
Suami tidak bekerja.
Yang dirumahkan oleh.
Berterima kasih kepada BRI.
Karena dengan adanya.
Yang tadinya tidak beli beras.
Tidak bisa beli beras, bisa ada beras.
Ada bantuan dari.
Untuk bisa menerima.
Bantuan sosial ini, penerima.
Wajib membawa identitas diri.
Berupa KTP sebagai bukti.
Tak hanya menyalurkan bantuan sosial.
Terpusat di balai pertemuan desa.
Hardi juga akan mendatangi rumah-rumah.
Penerima bansos jika kondisi.
Penerima sedang sakit atau mengalami.
Kelumpuhan. Ia akan berkeliling.
Desa setelah penyaluran bantuan sosial.
Di balai pertemuan selesai.
Bank Rakyat Indonesia atau BRI.
Sebagai salah satu bank milik negara.
Ditunjuk pemerintah sebagai penyalur.
Bantuan sosial kepada masyarakat.
Yang terdampak secara ekonomi.
Di tengah pandemi COVID-19.
Namun demikian, program penyaluran.
Bantuan sosial kepada masyarakat.
Telah dilakukan BRI sejak 7 tahun.
Lalu. Kalau.
Penyaluran program sendiri di.
Tugasnya.
air ramen berikutnya
Bantuan-bantuan tersebut. Untuk penyaluran program bansos sendiri sebenarnya dari tahun 2015 kami sudah menyalurkan.
Tapi mungkin untuk saat ini yang dua program baru tersebut, BPNT dan PKH, pada masa COVID ini kami lebih agresif dalam menyalurkan bantuan tersebut.
Sesuai instruksi dari pemerintah.
Peran serta Hardiansyah menyalurkan bantuan sosial ke daerah-daerah pelosok menjadi kunci kesuksesan program bantuan sosial pemerintah.
Sebab penyaluran bantuan sosial dapat dilakukan lebih cepat serta tepat sasaran.
Secara keseluruhan terdapat 9 kecamatan dengan 88 desa di Kabupaten Kotabaru.
Yang menjadi lokasi penyaluran.
Bantuan sosial oleh BRI dari pemerintah ini.
Kalau manfaat yang diterima tentu sangat besar ya, karena apalagi di masa pandemi seperti ini kan ekonomi juga lagi menurun.
Bantuannya sangat berarti, apalagi terutama di pelosok dengan adanya petugas bansos dari BRI juga sangat membantu.
Karena kan nggak mungkin, terutama masyarakat di pelosok untuk datang ke bank langsung.
Jadi di situ fungsinya dari teman-teman tugas bansos.
Memfasilitasi juga mengedukasi, sosialisasi program-program yang ada di kami seperti itu.
Jadi ya sangat terbantu dengan ada petugas bansos.
Jadi lebih cepat, jauh lebih cepat gitu proses penyaluran.
Hardi memaknai peran yang ia jalani ini sebagai salah satu cara mengabdi kepada negara di tengah kondisi yang serba tak mengenakan.
Ia pun berharap perjalanan yang ia lakukan ini terus bermanfaat bagi orang-orang yang membutuhkan, terutama di daerah-daerah terpencil.
Terang kalau kami ke desa-desa.
Atau ke lokasi-lokasi yang sulit dijangkau.
Itu sesampainya dalam perjalanan memang sangat capek, lelah, itu semua sudah ada.
Tapi pada saat kami sampai di lokasi, kami sembari membagi bantuan, kartu bantuan.
Itu melihat senyuman penerima bansos itu apa ya?
Istilahnya itu rasa lelah capek kami hilang seketika terbayar oleh senyuman si penerima bansos itu tadi.